Semakin banyak orang memilih pola makan vegetarian dan vegan.
Ada yang sekedar untuk berdiet, ada juga yang memilihnya sebagai gaya hidup.
Data Indonesia Vegetarian Society menyebutkan,
Pada 2018 setidaknya ada 2 juta orang di Indonesia yang menjadi vegetarian atau vegan.
Alias berhenti mengkonsumsi protein hewani.
Namun jangan membayangkan menjadi vegetarian atau vegan.
Hanya makan nasi dengan sayur tumis, salad, atau lalapan sepanjang hari.
Di Jakarta ada sejumlah tempat makan yang mengolah masakan bertema daging tanpa menggunakan daging.
Rumah makan hidangan khas Minang di kawasan Jelambar, Jakarta Barat ini misalnya.
Ada rendang, ayam bakar, gulai ikan kuah kuning.
Meski nama dan tampilannya sama seperti makanan di restoran Minang pada umumnya.
Semua masakan ini tidak terbuat dari daging sapi, ayam, atau ikan asli.
Jadi kita untuk nama memang kita nggak rubah menjadi nama yang seperti vegetarian pada umumnya.
Karena kalau kayak gitu kita susah mengenalkan ke orang ini apa sih gitu loh.
Tapi kalau kita pakai nama yang sama, tapi kita tambahkan vegetarian di belakang, itu orang lebih gampang untuk mengenalinya.